Komisi Pemilihan Umum mengajak seluruh elemen masyarakat untuk tetap harmonis dalam pesta demokrasi 5 tahunan ini.
Tidak hanya itu, Ketua KPU Arief Budiman juga menyerukan ajakan kampanye damai dan pemilu 2019 dapat memberikan pendidikan politik bagi masyarakat di Indonesia.
Melaksanakan kampanye yang damai, demokratis, dan mengedukasi pemilih, memperkenalkan dan menyosialisasikan peserta pemilu tahun 2024.
Tema yang diangkat dalam kegiatan ini adalah kampanye anti SARA dan hoax untuk menjadikan pemilih berdaulat agar negara kuat.
KPU telah menetapkan 16 partai politik peserta pemilu, 4 partai politik lokal, pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Calon anggota DPD sebagai peserta pemilu tahun 2000.
KPU juga telah menetapkan daftar calon tetap anggota DPR, DPRD Provinsi, dan DPRD Kabupaten Kota pada tanggal 20 September 2000.
Sesuai dengan tahapan penyelenggaraan pemilu 2019, masa kampanye telah dimulai hari ini, tanggal 23 September 2018 sampai dengan tanggal 13 April 2019. Selama
kpu juga telah menetapkan daftar calon tetap anggota dpr dpr dan dpr provinsi dan dpr kabupaten kota sampai dengan tanggal tiga belas september dua ribu sembilan belas